Nih kalau Ja Morant tuh kayak dia tuh kayak bawa energi gitu loh.
Seperti apa bayangan atau gambaran yang mungkin Anda bisa gambarkan kepada kami?
Untuk bisa menangkap, memotret ya pola konsumsi masyarakat.
Jadi dokter tim Indonesia nih.
Kalau gue lihat kalau di Satya Wacana kemarin lu sih gak terlalu banyak.
Menjemput, kemudian bersama-sama akan menuju ke kantor DPP Partai Keadilan Sejahtera.
Tapi kan takut anak perempuannya kan.